Gue juga duluan deh.
Udah malem, ntar kemaleman lagi nganterin Cindy.
Iya, gue juga duluan lah.
Ntar gue kan damprat lagi sama mamanya bebek gue.
Yaudah deh, kalau gitu kita juga mau pamit nih sama bokap nyokap lo.
Bareng aja yuk.
Pleset. Rame juga ya, Mer.
Selamat ya, Pak, Ibu. Terima kasih.
Saya doa. Gimana sih? Tapi
Ada si Neng di sini?
Wah, cilaka 112 ieu mah euy.
Hubungannya apa sama anaknya si Teteh Anis?
Wah, cilaka ieu mah kudu nyumpet ieu mah.
Bahaya si Neng nyaho.
Itu gue doang yang lihat atau lo semua pada ngeliat juga?
Tadi ada kayak orang gitu, ada bayangan hitam lewat.
Iya, kayak sekelebat gitu kan.
Jangan-jangan ada maling motor atau mobil yang mau cari kesempatan dalam kesempitan.
Ya ampun, yaudah mending dicek sekarang aja.
Mumpung di rumah gue kan lagi banyak orang tuh.
Jadi kita teriakin aja kok emang bener.
oh diri berpukul
Gak ada juga deh.
Aduh, tapi sumpah deh tadi gue ngeliat.
Ya, walaupun cuma sekilas sih.
Pada mau nyoba cari di tempat lain nggak?
Udah, udah, udah.
Udah gak usah deh.
Lagian kita gak lihat juga kan.
Kayaknya udah kabur deh orangnya.
Bagus kalau dia kabur.
Jangan sampai dia balik-balik lagi ke sini.
Kalau emang beneran dia pengen nyuri.
Kita gebukin.
Ketahuan nanti.
amanin halaman dulu deh lah
Hampir pisan euy.
Ketahuan sama si Neng.
Itu emang licik banget ya.
Lu kan yang fitnah kan di tabloid.
Dan lu juga kan yang ngancem di pestanya nyokap bokapnya Boy.
Gue lebih baik daripada lo.
Butuh pecundang.
Dan masih melatih sama dia.
Jadi artinya lu jagoan, ya kan?
Kalau gitu lo bertanding sama gue di arena.
Itu kalau lo punya nyali.
Gue lagi sama sepupu gue sekarang, Roger.
Lo bisa ke sini nggak?
Lu tau kan?
Markas anak Spider.
Si Alex, dia mau ke sini.
Dua buah cintaku sudah pada datang.
Gimana gimana pestanya? Seru?
Bener-bener ada live musiknya ya.
Kita kayak cewek banget ya kan?
Reva, kamu juga happy banget.
Sumpah acara itu seru banget, asik banget.
Ya, yang penting dua-duanya sudah ada di rumah.
Kalian berdua kompak.
Hangout bersama.
Maksudnya makanan Itali pizza.
Yang satu bilang makanan Jawa.
Kok bisa beda sih?
Ini di sana tuh banyak, Mas.
Ada Italian food, terus ada Jawa juga.
Nah, kalau aku sukanya pasta-pasta.
Nah, kalau Reva sukanya yang Jawa-Jawa gitu.
Tadi kamu makan apa sih?
Gudeg ya, gudeg.
Ya udah kalau gitu caranya.
Sekarang kalian istirahat.
Tapi sebelumnya mandi, bersih-bersih. Oke.
Tapi sekali lagi papi gak suka loh.
Kalau kamu mesti nungguin mama kamu.
Suruh nunggu di mobil.
Itu mama yang buru-buru.
Ya iya kan mama lama banget tungguin kamu di mobil.
Kamu istirahat ya cantik.
Yang, tadi aku depan mama kamu gimana?
Aku takut ngecewain mama kamu lagi.
Itu mama kamu tuh.
Gak suka kayak mamanya.
Yaelah, udah mikirnya ke situ.
Enggak, udah sayang, tenang aja.
Mama aku tuh beda kok sama mamanya Boy.
Dan kelihatan tuh mamaku suka banget sama kamu.
Sekarang gilirannya kamu kenalan sama temennya Mama.
Mama parkir mana?
Di luar. Emangnya kenapa?
Yaudah deh, Mondi ntar nyusul aja ya, Ma ya.
Raya, Tante pamit dulu.
Nanti main-main ya.
Ke rumahnya tante ya.
Gue sekalian pamit deh.
Gue ketemu sama temennya dulu.
Jadi dia udah duluan.
Tapi tadi dia udah pamit juga kok sama Bonyok.
Oh ya udah.
Salam aja dari gue ya.
Tenang.
Oke.
Boy, gue juga duluan deh.
Ntar kemaleman lagi nganterin Cindy.
Iya, gue juga duluan lah.
Ntar gue kan damprat lagi sama mamanya bebek gue.
Kalau gitu kita juga mau pamit nih sama bokap nyokap lo.
Anterin dulu yuk.
Bareng aja yuk.
bu rame juga ya mak
Selamat ya, Pak.
Terima kasih.
Saya doakan mudah-mudahan keluarga bapak dan ibu jadi keluarga yang langgeng.
Sekalian.
Ya.

terima kasih pak
terima kasih pak
Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Terima kasih, Pak.
Dan juga terima kasih sudah membimbing Boy dengan teman-temannya selama ini.
Ya, Bapak tenang aja kalau soal itu sih.
Selama masih saya hidup, insya Allah akan saya jaga Boy dan teman-temannya supaya di jalan yang.
Terima kasih Pak Karim.
Iya, Pak. Terima kasih sekali lagi. Makasih. Makasih anak-anak. Pamit ya. Makasih. Terima kasih ya. Assalamualaikum.
Ya. Terima kasih.
selamat malam pak karim
terima kasih pak

kamu buat ini
Gue titip. Gue bilang.
Kalau ketahuan sama si Neng bisa ngamuk ya sini.
Pak Wirawan, Ibu Marisa, saya mau sekalian pamit.
Terima kasih atas undangannya.
Terima kasih.
Pak Wirawan, Ibu Marisa.
Soalnya Bu Dona udah ngantuk kebanyakan ngunyah.
Ya, mari Pak. Iya. Iya.
Tapi udah makan kan?
Boleh nambah loh.
Terima kasih, Pak Amir.
Rai.
ray aku mau tunggu sebentar ya
Aku mau ketemu.
kamu mau taruh di sini
Kok nggak ada sih?
Temen mama mana?
Tadi ada di sini kok nggak ada ya?
Jangan-jangan dia ngambek kali ya?
Karena tadi mama kelamaan ngobrol sama mamanya Boy.
Pasti Teh Anis pengen maksa saya masuk ke dalam.
Rumah dikenalin sama anaknya ini mah.
Tapi di dalam ada Neng.
Aduh, bisa ngamuk si Neng mah.
Kenapa jadi riweuh gini?
Duh, si Akang ke mana sih?
Teleponnya nggak diangkat lagi.
Tapi di mobil juga nggak ada, Bu.
Ya emang gak ada.
Tadi terakhir di sini, mah. Heeh.